Sejak dibolehkan berjualan di sepanjang jalan Pasar Tanah Abang 2 hari lalu,
Pendapatan pedagang kaki lima naik dibandingkan sebelumnya.
Namun nasib berbeda dialami pedagang Blok G yang mengeluh pendapatan mereka menurun.
Penampakan jalan Pasar Tanah Abang mulai berubah sejak Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Membolehkan PKL berjualan di sepanjang jalan tersebut dalam rangka menata ulang pasar Tanah Abang.
Para pedagang kaki lima dapat berjualan dengan aman dan nyaman.
Dengan didirikannya tenda-tenda untuk menjual barang dagangannya.
Pedagang senang karena omsetnya meningkat.
Nasib berbeda menimpa para pedagang Blok G yang berdekatan dengan para pedagang kaki lima tersebut.
Gus Akril, salah satu pedagang, mengeluhkan keberadaan PKL yang dianggap tidak resmi.
Dan tidak menyewa kios seperti dirinya.
Ia mengaku kini pendapatannya menurun drastis.
Biasanya dalam sehari ia bisa memperoleh 6 hingga 7 juta rupiah.
Namun saat ini hanya 2 hingga 3 juta rupiah. Gimana, Pak? Ya, kalau omset jelas berkurang ya, karena ada kaki lima di bawah. Kalau dapat sih ini pasar ini diperhatikan aja.
Sebabnya pasar ini kan juga dulu program gubernur sebelumnya Pak Jokowi ya. Waktu Pak Jokowi dulu rame pasar ini karena pasar ini diadakan fasilitasnya ada. Seperti ada hiburan tiap satu minggu.
Nah, terus ada undian berhadiah.
Undian berhadiah ini penarik para konsumen ya.
Kalau kaki lima ke atas semua, insya Allah ini pasar rame.
Saya ngalamin kok keramaiannya.
Kalau harapan kami pasar di sini kan yang kami tunggu ini juga pedagang yang patuh ya.
Harapan kami kalau mau diperhatikan ini tetap rame.
Pedagang Blok G berharap.
Penataan Pasar Tanah Abang juga mempertimbangkan nasib mereka yang sudah terbebani biaya sewa.
Agar seluruh pedagang mendapatkan keuntungan yang merata.